Aku bawa kue buat Kak Al.
Waduh, siapanya Pak Bos nih?
Pakai bawa-bawa kue segala. Alamat huru hara ini sih.
Tang tang tang.
Aku capek ngeliat kamu sikapnya kayak begini.
Kamu selalu mikirin Reina, Reina, Reina lagi.
Kamu tahu, rumah tangga kita berantakan kayak gini aja, kamu masih mikirin soal itu.
Stop sampai di sini.
Fokus sama rumah tangga kita.
Gak akan pernah kalau soal Rena.
Semakin aku dihalangi, aku semakin yakin ada sesuatu yang disembunyikan.
Sampai aku bisa membuktikan dengan mata kepala aku sendiri, aku akan pernah berhenti.
Aku udah muak dengan semua kebohongan kalian.
Ih, jangan dicomot-comot dong.
Pelit banget sih, kan cuma nyobain dikit doang.
Ya, tapi kan aku bikin buat orang lain, bukan buat di rumah.
Buat orang lain.
Tumben banget, buat siapa?
Kenapa sih? Kepo banget.
Ya enggak, maksud kakak gini loh, kamu kan jarang bener-bener niat bikin kue mau kasih ke seseorang gitu, tiba-tiba kayak begini.
Itu kan, mau ngambil lagi kan? Udah.
Dikit doang.
Waduh, ya pelit banget sih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Saya mau ketemu Elsa, Bu Chandra.
Tapi tadi saya lihat di depan mobilnya nggak ada. Elsa lagi pergi, Bu.
Enggak usah, bu.
Nggak usah. Kalau gitu tunggu aja.
Boleh, saya tunggu di sini, Bu, ya.
Iya, silahkan, silahkan duduk.
Terima kasih, Bu. Ya.
Cucu Oma, finally you're.
Tuh, tuh, tuh.
Kita pulang.
Kamu masih inget Om nggak?
Kamu ini kan temennya Andin yang dosen itu?
Iya, Tante, betul.
Ternyata Rena sekolah di sini ya, Tante?
Iya betul. Kok kamu di sini?
Ini aku lagi nyari temen, Tante.
Kabar kamu baik?
Tos dulu dong.
Oh, pinter. Oke, kalau gitu Rafael.
Kita pulang duluan ya.
Oke, yaudah, bye bye Om gitu.
Hey, lo udah dateng?
Eh, iya nih, tadi gue baru datang.
Tumben dia manggil gue.
Jadi gini, gue tuh rencana pingin ketemu sama Ricky.
Lo bisa gak ya ngajak gue ketemu sama dia lagi?
Bentar ya, gue telepon dulu.
Oke, sekarang kita latihan teknik ya. Teknik choke dari depan ya, cekekan dari depan, posisinya kita lagi di choke. Go.
Oke, sekarang gantian ya, coba ya. Ready? Go.
Oke, good. Latihan hari ini cukup. Perkembangan sudah bagus.
Nanti mungkin kita ketemu lagi di next time ya.
Lumayan lah. Udah ada persiapan kalau misalnya gue ribut sama Nino nanti.
Di rumah kenapa?
Oke, gue ke sana sekarang ya. Siapin gue makanan, gue lapar.
Ini anak mau bertamu nggak nanya-nanya dulu lagi sibuk apa enggak. Kebiasaan banget.
Ya udah, kalau gitu gue ambil tas gue dulu deh ya.
Terima kasih, Pak. Oh ya, tolong kabarin saya ya, Pak, kalau ada perkembangan info soal Pak Sumarno.
Lapor ke polisi udah, sekarang cek rumah sakit. Permisi, Pak.
Iya, Ki. Mas, aku ke dalam dulu ya, mau ganti baju.
Tolong bawain jasa sekalian.
Mas Al mau dibikinin teh. Oke.
Permisi, Pak Bos, ada tamu di depan. Katanya mau ketemu sama Pak Bos.
Nggak kenal, Pak Bos. Ya, liatin aja dah ke depan.
Aku bawa kue buat Kak Al.
Waduh, siapanya Pak Bos nih? Pakai bawa-bawa kue segala. Alamat huru hara ini sih.
Tang tang tang.
Mas Al lagi ke depan, Mbak, katanya ada tamu cewek.

Dalam rangka apa ya?
Dalam rangka mau berterima kasih sama Kak Al karena udah selamatin aku kemarin.
Oh, gak perlu repot-repot buatin saya kue.
Enggak kok, gak repot sama sekali.
Uya, tolong dibuka gerbang.
Baik, Pak Bos.
By the way, itu aku bikin sendiri loh.
Semoga suka ya, Kak.
Ya udah, kalau gitu aku pulang duluan.